Pemudik tujuan Sumatera bisa melalui jalan tol Sumatera di ruas Insinyur Sutami hingga Kota Baru sepanjang 13 km.
Pengerjaan fisik untuk ruas jalan ini sudah selesai dilakukan, namun ini jalan ini hanya direkomendasikan sebagai jalur alternatif jika jalan lintas Sumatera macet total.
Pengerjaan jalan tol Sumatera masih terkendala dengan pembebasan lahan milik warga.
Pemerintah agar jalan tol Sumatera di Lampung bisa dilintasi pemudik akan terrealisasi tahun ini.
Namun jalan yang bisa dilalui hanya sepanjang 13 km di ruas Jalan Insinyur Sutami hingga Kota Baru.
Pengerjaan fisik di ruas jalan ini sudah hampir selesai seluruhnya.
Pihak PT Waskita tinggal menyelesaikan pengerjaan tiang listrik sepanjang 1 km.
Selain infrastruktur, akses keluar ruas jalan ini juga sudah terhubung ke jalan arteri.
Walaupun secara fisik sudah siap dilalui pemudik, pihak PT Waskita hanya merekomendasikan sebagai jalan alternatif.
Pemudik dari Pulau Jawa dialihkan melalui jalur ini jika jalan lintas Sumatera macet total.
Karena untuk sampai ke jalur ini, pemudik membutuhkan waktu tempuh yang cukup lama.
Sesuai dengan kemarin anjuran dari Korlantas sudah pernah ngecek sini.
hanya sebagai jalan
Jalur alternatif jika di sana di jalur Soekarno-Hatta bypass terjadi itu overload mungkin dilalui ke sini, Pak. Itu.
Jadi jalurnya terbatas, hanya sampai dari Kota Baru, dekat Itera, sampai di Sutami.
Nanti mau ke jalur di bypass, dia nanti akan melalui jalur pendekat juga lagi.
Sumatera di Lampung dari Bakauheni hingga Terbanggi Besar hingga kini masih terkendala pembebasan lahan.
Akibatnya, beberapa bagian belum dapat dikerjakan.
Seperti yang terjadi pada ruas STO 007 sampai STO 017 di Kecamatan Ketapang, Lampung Selatan.
Yang sebagian masih berupa badan jalan berlapis tanah.
Bagi pemudik yang hendak menuju Sumatera tetap bisa menggunakan jalan lintas timur Sumatera dan jalan lintas tengah.